Inilah bangunan super mewah rumah dinas Bupati Penajam Paser Utara yang belakangan menjadi sorotan.
Pembangunan menelan biaya fantastis 34 miliar rupiah.
Rumah jembatan ini berdiri di atas lahan seluas 2 hektar di kawasan pesisir Nipah-Nipah, Kalimantan Timur.
Bak resort, bangunan memiliki pemandangan laut serta dilengkapi dengan dermaga.
Dilansir Detikcom, dermaga dibangun agar kapal speedboat bisa sandar.
Selain itu, dermaga juga memudahkan bupati mengunjungi daerah lain menggunakan kapal.
Menanggapi polemik pembangunan super mega rumah jabatan, Bupati Penajam Paser Utara buka suara.
Menurutnya, pembangunan rumah dinas ini meneruskan rencana anggaran periode sebelumnya.
Alasan lain, selama 20 tahun ini pemerintah kabupaten tidak memiliki rumah jabatan bupati.
Terkait besarnya biaya pembangunan lantaran lahan yang digunakan berada di tepi pantai.
Selain rumah bupati, juga akan berdiri rumah wakil bupati.
Ketua DPRD, dan Forkopimda.
Tentunya kalau perintah dari kami adalah menyelesaikan dalam tahun ini.
Karena kenapa? Karena hampir 20 tahun Kabupaten Penajam Paser Utara itu tidak mempunyai rumah dinas.
Dan tentunya landscape yang kita bangun itu adalah bukan perencanaan baru.
Bukan jabatan saya, tapi jabatan sebelumnya.
Terkait kontroversi pembangunan rumah dinas 34 miliar rupiah, warga setempat berharap bupati dan jajarannya
Tetap memperhatikan kesehatan dan kesejahteraan masyarakat.
Mendukung, cuma yang saya kan itu artinya kalau sekarang banyak orang mengatakan ini itu sudah terlambat.
Artinya mau salah, mau benar, itu sudah artinya tidak bisa kita hubung-hubungkan dengan COVID sekarang. Ya.
Ya begitu sudah, berlebih anunya itu.
Anunya kan dananya itu tinggi.
Sedangkan kita di sini masih begini-gini juga. Nah.
Bupati juga menegaskan rumah jabatan bupati yang kini sudah berdiri dipastikan bukan milik pribadi.
Rumah sepenuhnya milik warga di Kabupaten Penajam Paser Utara.
Untuk itu, meski harganya dianggap mahal, seluruh elemen warga dibolehkan memanfaatkan rumah untuk kegiatan kemasyarakatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.